Menyambut diperbolehkannya mudik Lebaran pada tahun ini oleh pemerintah dengan beberapa syarat.
Maka saya akan mencoba menjelajahi jalur mudik menuju Sumatera melalui jalur darat.
Oke, barang-barang udah siap, mobil juga udah kita siapin.
Kita akan mencoba menjelajah jalur mudik Sumatera.
Di mana kita akan berjalan dari Jakarta ke Merak.
Terus kita akan mampir di Lampung dan melanjutkan perjalanan ke Palembang.
Perjalanan menjelajah ke Sumatera akan dimulai dengan melewati jalan tol Jakarta Merak.
Oleh karena itu, penting untuk memastikan saldo uang elektronik Anda cukup untuk melakukan transaksi pembayaran tol.
Selain uang elektronik, sebaiknya tiket kapal feri untuk menyeberang ke Sumatera dari Pelabuhan Merak ke Pelabuhan Bakauheni.
Dibeli secara daring sebelum melakukan perjalanan.
Mengingat secara resmi.
Kini tiket kapal feri hanya dijual secara online melalui website atau aplikasi Ferizy.
Perjalanan ke Pelabuhan Merak akan melewati dua ruas tol.
Yaitu Tol Jakarta Tangerang dan Tol Tangerang Pelabuhan Merak.
sekitar dua jam waktu yang dibutuhkan untuk menyusuri jalan tol sepanjang tujuh puluh dua empat puluh lima km ini

jumlah kendaraan yang meningkat tajam berkaca pada masa mudik tahun tahun sebelumnya kemacetan di tol jakarta merak kerap terjadi karena jumlah kendaraan yang melintas meningkat tajam
jumlah kendaraan yang meningkat tajam berkaca pada masa mudik tahun tahun sebelumnya kemacetan di tol jakarta merak kerap terjadi karena jumlah kendaraan yang meningkat tajam
Seringkali membuat kendaraan di Pelabuhan Merak menumpuk sehingga menjadi simpul kemacetan.
Oleh karena itu, Dirlantas Polda Banten Kombes Pol Budi Mulyanto berharap
Arus mudik di Tol Jakarta Merak dan Pelabuhan Merak dapat terpecah dalam beberapa hari.
Sesuai tanggal libur dan cuti bersama Hari Raya Idul Fitri 2022.
Seperti ketetapan pemerintah yang jatuh pada 29 April hingga 6 Mei 2022.
Himbauannya adalah pemerintah sudah tentunya sudah mengeluarkan libur nasional, betul ya.
Tentunya bisa masyarakat bisa memanfaatkan waktu libur nasional tersebut sehingga tidak menumpuk pada satu kurun waktu tertentu.
Kemudian yang kedua, tentunya dengan kondisi badan yang fit, kendaraan yang dipersiapkan.
Itu bisa juga menambah akselerasi daripada kelancaran distribusi mudik dan balik arus tersebut.
Maupun berkegiatan sosial, silaturahmi maupun ke tempat wisata.
Diharapkan, dengan terpecahnya arus mudik di beberapa hari yang berbeda,
Penumpukan kendaraan di Pelabuhan Merak tidak terjadi seperti tahun-tahun sebelumnya. Tim Liputan CNN Indonesia.